Siap Bapak, Pak Andi Pak, manajer tim Pelatnas Taekwondo Indonesia Pak. Alhamdulillah. Kok kelihatan lebih langsing nih.
Pangling aku, Bu.
Bu, ini di samping kiri saya ada Pak Syafruddin, Pak Kapolri, beliau adalah CPM Asian Games.
Ayo Ibu mau menyampaikan apa ke beliau?
Ya Pak, perkenalkan Pak, saya Rahmi, manajer untuk tim pelatnas Taekwondo untuk Asian Games Pak.
Kami sudah mempersiapkan atlet sejak Oktober, Bapak.
Jadi kita di sini latihan untuk Kyorugi saat ini ada 12 atlet.
Dan Poomsae ada 15 atlet, Pak.
Untuk nanti di Asian Games itu ada 14 nomor, Pak.
Untuk Kyorugi dan 4 nomor untuk Poomsae.
Jadi kita masih ada audisi untuk tim Poomsae, Pak.
Nanti dari 15 kita akan jadikan 8.
Yang untuk Kyorugi dari 12 akan menjadi 10 atlet.
Nah, kalau kita sih maunya latihannya di POBKI ini bisa tenang, Pak.
Jangan dipindah-pindah lagi, Pak. Ya.
AC. Tempat latihannya.
Kasih.

Belum, Pak?